Polemik pasal pidana khusus termasuk pidana korupsi masuk dalam RKUHP masih terus bergulir.
KPK masih berkeyakinan bahwa masuknya pasal pidana khusus dalam RKUHP.
Dapat menurunkan kualitas pemberantasan korupsi di tanah air.
Namun di sisi lain pemerintah justru berkuku bahwa tidak ada masalah.
Yang akan menghambat pemberantasan korupsi jika pun pasal pidana khusus ini tetap masuk dalam RKUHP.
Pembahasan tentang revisi Undang-Undang KUHP masih belum selesai.
Di kalangan pemerintah, parlemen, dan Komisi Pemberantasan Korupsi.
KPK berharap dapat menemui Presiden secara langsung untuk membahas hal tersebut.
Ketua KPK Agus Raharjo berharap dapat bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Untuk membahas polemik tentang revisi Undang-Undang KUHP.
Ia menegaskan sikap KPK masih sama.
Tetap menolak pengaturan pidana korupsi dalam revisi tersebut.
Menurut Agus, revisi itu akan mengancam kewenangan KPK menindak kasus korupsi.
KPK akan menunggu kesediaan Presiden untuk bertemu dan membahas hal itu.
Kita kalau diizinkan akan berkomunikasi dengan Bapak Presiden langsung, mudah-mudahan ya kalau diizinkan. Oke. Kapan Pak rencana?
Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif mengatakan revisi Undang-Undang KUHP.
Dapat menimbulkan kebingungan.
Dalam penyusunan dakwaan.
Menurut Laode, hal tersebut sangat berpotensi menimbulkan ketidakpastian dalam hukum.
Laode menilai pemberantasan korupsi cukup dengan menggunakan Undang-Undang Tipikor.
Kalau kita mau menetapkan seorang tersangka, misalnya pasal 2, pasal 3.
Ada di dalam KUHP dan juga di dalam Undang-Undang Tipikor.
Terus kita mau dakwakan yang mana?
Yang undang-undang Tipikor atau yang dalam KUHP.
Memang dalam RKUHP itu dikatakan ya.
Berlaku khusus berarti Undang-Undang Tipikor.
Tetapi mengesampingkan yang lama.
Ini menimbulkan apa? Dualisme dan menimbulkan ketidakpastian.
Itu hanya satu contoh lagi saja.
Banyak lagi yang lain.
Jadi itu mungkin akan kita bicarakan nanti dan kita akan bicarakan juga ke Presiden.
Sementara itu, Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Wiranto.
Memastikan revisi Kitab Undang-Undang Hukum Pidana tidak akan melemahkan KPK.
Malah akan memudahkan lembaga terkait untuk menindak suatu tindak pidana khusus.
Menko Polhukam mengatakan.
KPK tidak perlu khawatir dengan adanya revisi tersebut.
Ia menjelaskan tidak ada tumpang tindih dalam revisi tersebut.
Revisi Undang-Undang KUHP akan memperkuat proses peradilan yang berjalan.
Wapres setuju berantas korupsi.
Nggak mungkin pemerintah kemudian punya niatan.
Untuk melemahkan KPK.
Mungkin nggak, Pak? Titik ketemu, titik temunya misalnya rumusan pasalnya diubah.
terubah atau berubah
Ada titik tengah antara dua.
Tidak perlu titik tengah, mungkin pedomannya aja kok.
Dimasukkan di situ hanya pokok-pokoknya aja.
Baca di peraturan peralihannya.
Banyak nggak baca sana.
Dengan adanya undang-undang ini.
Berarti tidak meniadakan.
Tindak pidana khusus yang dilaksanakan.
Di badan-badan yang sudah sekarang.
Ada.
Tidak pernah ada bubarkan badan itu.
Nggak dibubarkan.
Proses peradilannya tetap jalan.
Wiranto memastikan tidak ada upaya pemerintah.
Untuk melemahkan KPK.
KPK merupakan sebuah lembaga sakti.
Untuk memberantas korupsi.
Baik, langsung saja kita akan mencoba mengulasnya kembali.
Hari ini bersama dengan Rasamala Aritonang.
Kepala Perancangan Peraturan dan Produk Hukum KPK.
Selamat malam, Bang Mala.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Prof. Harkristuti Harkrisnowo.
Anggota tim Panja RKUHP dari pemerintah.
Bu Tuti, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Sebelumnya kita simak pernyataan dari Bu Tuti ya.
Kemarin ketika ditanya oleh wartawan.
Terkait dengan persoalan ini.
Ya itu mungkin ditanyakan pada KPK saja gitu ya.
Kenapa ketika kita meningkatkan sanksi buat penyelenggara negara,
Kok mereka kebakaran jenggot?
Kan harusnya malah senang dong gitu kan.
Kan yang disasar lebih banyak ke penyelenggara negara.
Daripada masyarakat gitu ya.
Ada juga anggota majelis.
Lebih banyak penyelenggara negara. Nah,
Ini kok kita naikkan?
Kok malah mereka kebakaran jenggot gitu.
Itu yang kita seharusnya mereka senang dong.
Karena kami menganggap.
Kan mereka juga memasukkan tindak pidana.
Oleh pejabat negara sebagai salah satu bentuk.
Tindak pidana korupsi.
Artinya kalau seperti ini dilakukan pejabat negara.
Kalau Anda yang melakukan, it's not corruption kan?
Nah, kan itu dibedakan artinya.
Kualifikasi seseorang sebagai pejabat negara itu.
Harusnya lebih berat daripada yang bukan pejabat negara.
Nanti Bang Mala menjawab kebakaran jenggot apa tidak gitu ya.
Tapi saya ingin tanya dulu Bu.
Tuti mungkin lebih jelasnya ya Bu.
Jadi penjelasan Anda tadi cukup panjang.
Jadi poinnya sebenarnya.
Apakah benar kesimpulannya dari apa yang Anda sampaikan tadi?
Salah satu poinnya adalah.
Bahwa sebenarnya di RKUHP ini justru meningkat.
Dari sisi kualitas pemberantasan.
Korupsi di tanah air.
seperti penyelenggaraan negara tadi maksudnya
Benda negara, ya.
Karena kami melihat misalnya.
Kami kan juga di KUHP itu bukan secara copy and paste ya.
Kami melakukan telaahan juga terhadap.
Tindak pidana dan sanksi-sanksi.
Yang ada di dalam tindak pidana tersebut.
Lalu kami melihat.
Misalnya di pasal 2 itu menarik sekali.
Setiap orang, which is bukan pejabat negara.
Kalau melakukan korupsi.
Maka sanksi pidana minimalnya itu 4 tahun.
Maksimal 20 tahun.
Ini yang di Undang-Undang Tipikor Bu ya? Tipikor ya.
Yang di pasal 3.
Kalau yang melakukan penyelenggara negara.
Sanksi pidananya minimal 1 tahun.
Walaupun kita rame ya.
Di dalam tim sendiri tidak selalu setuju semuanya.
Kan kita ramai dengan perdebatan.
Minimal 1 tahun kalau penyelenggara negara itu Bu ya?
Itu di Tipikor?
Di Tipikor yang sekarang itu yang ada tiga.
Itu sebabnya tadi saya katakan.
Karena menurut kami.
Penyelenggara negara itu harus bertanggung jawab.
Lebih daripada masyarakat.
Minimalnya berapa, Bu?
Kita minimalnya yang sementara kita ajukan itu.
Jadi dinaikkan 2 tahun.
Oke, 2 tahun.
Nah, karena kami menganggap bahwa seharusnya dia apa namanya.
Bertanggung jawab lebih.
Karena dia sudah disumpah.
Dia melayani publik.
Dan dia punya kewajiban untuk menegakkan hukum.
Jadi tidak boleh kalau dia.
Kok lebih ringan ya gitu.
nah itu salah satu isu yang memang dianggap
Salah satu isunya ya.
Mungkin Bang Mala melihat apakah ini sisi.
Positif atau tidak sehingga kok bisa.
Menjawab dinilai kebakaran jenggot tadi itu bagaimana?
Saya kira begini, Mas Indra.
Yang pertama ini kita tentu bukan soal.
Kebakaran jenggot, tapi KPK memang.
Punya tugas untuk melakukan.
Upaya pemberantasan korupsi.
Concern kita soal pemberantasan korupsi.
Ketika ada resiko terhadap langkah.
Pemberantasan korupsi, tentu ini harus.
Disampaikan kepada tim pemerintah, kepada presiden.
Makanya kami kemudian berkirim surat.
Kemudian yang terkait disampaikan oleh.
Prof Tuti tadi bahwa benar.
Pasal 3-nya memang ada kenaikan.
Tetapi perlu dilihat juga di pasal 2.
Misalnya ketentuan yang sebelumnya.
Minimal 4 tahun turun menjadi 2 tahun.
Maksimalnya tetap 20 tahun gitu.
Pilihannya sebenarnya kalau mau.
Dari 4 tahun turun jadi 2 tahun malah.
Ya, untuk pasal 2.
Setiap orang tadi itu, oke. Sebenarnya kalau mau dibikin gradasi.
Begitu supaya ada heavy.
Yang lebih kuat untuk penyelenggara negaranya.
Bisa saja tadinya 4 tahun.
Untuk pasal 2 kemudian 5 tahun.
Untuk penyelenggara negara.
Dengan existing regulasi saja.
Yang sekarang ini ya.
Tipikor hari ini saja misalnya.
Setelah ada putusan pengadilan.
Masih banyak masyarakat kemudian yang komplain ke KPK.
Atau bahkan kalau kita saksikan di media.
Masyarakat masih banyak yang protes.
Kok rendah banget sih hukumannya?
Itu dengan undang-undang yang sekarang.
Kok masih bisa pelaku masih bergaya.
Di depan kamera.
Ketika OTT ya. Ketika dia sudah jadi tersangka.
Dan sudah bahkan.
Nggak boleh dilarang kan bergaya.
Tapi maksud saya ada Efek jerahnya nggak ada.
Perasaan masyarakat yang melihat efek jerahnya justru kurang.
Nah, ini sebenarnya kalau
Memang politik hukumnya.
Memang ini agak beda politik hukumnya.
Kalau kita merefer pada ketentuan buku 1 misalnya.
Banyak hal-hal yang memang lebih cocok.
Memang diterapkan pada pidana umum.
Misalnya pengurangan sepertiga terhadap percobaan pembantuan.
Itu mungkin tepat untuk diterapkan untuk pencurian, perampokan.
Tetapi kalau pidana khusus.
Kita misalnya merefer pasal 15 Undang-Undang Tipikor.
Pembantuan percobaan itu dihukum sama.
Artinya karakternya memang berbeda.
Ini ada kompleksitas.
Kalau ini mau digabungkan masuk ke dalam.
Akan lebih mudah sebenarnya.
Kalau sekarang ini kan sebenarnya sudah berjalan dengan baik.
Sudah cukup efektif penggunaan undang-undang itu.
Yang existing hari ini. Gitu.
Kalau ada beberapa pasal yang memang harus diperbaiki.
Sebenarnya kita usulkan ke pemerintah.
Untuk direvisi saja undang-undang tipikornya.
Itu jauh lebih mudah.
Kita merespon peristiwa yang lalu soal bom.
Sangat cepat apa namanya respon pemerintah.
Dengan segera merevisi undang-undang.
Ketimbang memilih untuk merevisi KUHP.
Ini mungkin pilihan-pilihan yang mesti dipertimbangkan dengan baik.
Ada risiko yang tadi kami sampaikan.
Bukankah sangat sensitif ketika mau mencoba merevisi undang-undang tipikor?
Yang biasanya sekarang sering dimunculkan.
justru kita mendorong undang undang tipikor
Yang sensitif itu merevisi undang-undang KPK.
Itu yang jadi isu.
Nanti kita bicara soal kewenangan juga yang ada di.
Nah, kita satu persatu poinnya ya.
Seperti mungkin yang disampaikan oleh.
Karena tidak semua masyarakat kan paham juga melihat.
Menumpuknya pasal-pasal terkait tipikor ini.
Nah, Prof Tuti.
Tadi kalau tadi disebutkan.
Sempat mengklaim ya dan tanda kutip ya.
Soal bahwa sebenarnya untuk di RKUHP itu justru ditingkatkan.
Sanksi pidana terhadap penyelenggara negara.
Yang melakukan korupsi begitu.
Tapi poinnya hanya naik 2 tahun harus.
Sementara untuk setiap orang turun jadi 2 tahun.
Ya, dari 4 tahun jadi 2 tahun.
Sebenarnya kalau mau naik ya harusnya 5 tahun.
Untuk penyelenggara negara minimal.
Jadi kami itu kan bukan hanya bicara soal satu jenis tindak pidana.
Kami ingin membangun satu rezim hukum pidana.
Proporsional, rasional, berkeadilan.
Itu sebabnya kita melihat juga.
Sanksi itu harus selaras dengan.
Dalam keseluruhan tindak pidana.
Ini juga menjadi salah satu mandat dari UNCAC.
Dan juga dari Council of Europe.
Sama-sama itu harus ada itu.
Jadi ketika kita melihat ada sanksi pidana.
Yang ada di dalam.
Undang-Undang Tipikor itu.
Kami melihat tidak proporsional.
Seperti tadi ya.
Dan kami juga di dalam penjatuhan pidana itu.
Kami menghilangkan retributivism.
Apa
Kita tuh mau vengeance gitu ya.
Nah, kita itu mengemukakan bahwa di dalam pemidana itu.
Kita harus memikirkan.
Yang pertama adalah untuk memperbaiki yang bersangkutan.
Untuk mencegah terjadinya.
Menghilangkan konflik dalam masyarakat.
Dan ini adalah juga untuk mengembalikan keseimbangan di dalam masyarakat.
Nah, hal-hal ini yang diperhatikan.
Sehingga kalau tiba-tiba kita sangat retributif.
Di tindak pidana tertentu itu kemudian berat sekali.
Ini tentu saja akan menjadi pertanyaan.
Pertanyaan tentang apa misalnya?
Ini punya politik atau filsafat.
Hukum filsafat pemidananya seperti apa?
jadi kita nggak bicara sama pemidana
Berat segala macam begitu ya.
Ternyata tapi berbeda dengan pidana khusus yang lain.
Jadi semuanya dilihat satu-satu.
Dan kalau kita lihat.
Sanksi pidana maksimal kan tidak berubah, sama 20 tahun.
Yang berubah kan pidana minimalnya.
Nah, itu sebabnya.
Yang diramaikan oleh teman-teman KPK.
Tapi saya perlu kasih catatan bahwa.
Ini baru usulan dari pemerintah.
Jadi ini belum diputuskan bersama dengan panja DPR.
Jadi masih ada waktu ke depannya.
Dan kami juga masih berdiskusi mengenai.
Isu-isu yang berkaitan dengan.
Jadi ini belum putus.
Sejumlah pasal pasal itu belum diputuskan bersama ya.
DPR, masih usulan pemerintah.
Usulan pemerintah.
Tapi kan permintaan KPK adalah.
Lebih baik mencabut saja itu ya pasal-pasal itu. Itu.
Kalau itu mungkin nggak terjadi, Prof Tuti. Tapi setelah.
Karena misi utama dari RUU KUHP ini kan.
Yang pertama dekolonialisasi.
We want to get rid of pasal-pasal yang zaman dulu oleh.
Belanda, oleh pemerintah kolonial itu dijadikan untuk
Menzolimi apa namanya penduduk Indonesia.
Kemudian yang kedua, kita kan mau melakukan.
Yang kita sebut sebagai rekodifikasi.
Nah, sekarang ini kita ada dalam suatu.
Apa namanya, masa di mana banyak sekali.
Undang-undang pidana di luar KUHP.
Yang kemudian memakai.
Menyimpangi berbagai azas.
Pidananya kemarin kita melihat ada pidana.
3 bulan penjara.
Atau denda 600 miliar gitu.
Ini gimana?
Kok cuma 3 bulan penjara?
Sebabnya kami
Itu sebabnya kami membuat satu pedoman ya.
Yang kemudian kami gunakan untuk menentukan.
Yang sangat dekat dengan hati nurani kita.
Jadi memang tidak bisa dikuantifikasi dengan.
Begitu saja seperti matematika.
Sebabnya itu.
Maksudnya Prof Tuti itu melihat secara makro dengan memperlihat apa?
Kemudian apa namanya?
Dan berkeadilan, maksudnya begitu.
Dan itu kami punya yang kita sebut sebagai modified Delphi system dengan 7 kriteria.
Itu yang kami jadikan landasan untuk kemudian nilai.
Tapi sekali lagi, this is subject to discussion dengan.
Jadi intinya permintaan KPK kalau misalnya lebih baik dicabut saja daripada menimbulkan.
Kebingungan tidak mungkin terjadi.
Mungkin terjadi.
Akan dijawab Bang Rasamala ya setelah jeda berikut ini.
Prime News masih akan segera kembali.
Selama ini kan publik menerima informasi bahwa KPK mengirim surat kepada berbagai pihak.
termasuk diantara yang
Antaranya adalah Presiden dan juga Panja untuk kemudian lebih baik mencabut saja pasal-pasal terkait dengan tipikor keluar dari RKUHP begitu.
Nah, kalau malam ini tadi kan kita sudah dengarkan dari.
Bu Tuti ya, Prof Tuti ya.
sayang ya saya pribadi ya
ya prof blututi tadi mengatakan tidak mungkin itu dikeluarkan
karena misi konsolidasi tadi tidak tercapai
Isi konsolidasi atas nama konsolidasi tadi.
Bagaimana Anda menilai, Bang?
Ya, saya pikir begini, Mas Indra.
Kalau jawabannya tidak mungkin dicabut, tidak mungkin kita diskusikan lagi, ini jadi sulit.
Karena yang saya tangkap tadi diskusi.
Di tempat Pak Menko.
Apalagi dihadiri juga oleh Prof Muladi dengan arifnya menyampaikan kita masih bisa diskusi soal kemungkinan pasal mana yang.
Exactly, tapi kan nggak dicabut semuanya, Mas Rasamala.
Kalau Anda mau semua hilang.
Maksud saya begini, Prof.
Dipilih.
Kalau dipilih masih bisa ya.
Kalau bahasanya sama sekali sudah tidak mungkin.
Sama sekali nggak mungkin dicabut gitu.
Agak percuma begitu kalau kita tadi ketemu.
Yang saya tangkap pertemuan tadi.
Saya menangkap apa namanya satu bahasa yang positif bahwa kita masih bisa diskusi soal poin mana yang bisa masuk, mana yang mungkin masih bisa kita diskusikan untuk ada di luar.
Posisi ini menurut saya sama dengan posisinya wakil KPK mengatakan kalau RUKUHP mau disahkan, keluarin dulu dong tindak pidana korupsi.
Menurut saya itu enggak bagus.
Nggak mungkin, makanya saya jawab.
Jadi harus ada compromise.
Lanjut sedikit, Prof.
Jadi terkait tadi saya pikir yang saya tangkap tadi di Menko Polhukam.
Kita masih bisa diskusikan lebih lanjut dan kita mengapresiasi untuk itu.
Yang kedua bahwa apa yang kami sampaikan sebenarnya kami sudah membuat matriks soal bukan cuma soal pidana penjara yang turun dan di pasal 3 memang ada yang naik.
Walaupun itu kami pikir bisa naik tanpa menurunkan yang pasal 2-nya.
Tapi kami juga mensandingkan ketentuan misalnya pidana denda di dalam existing regulasi sekarang.
Undang-Undang Tipikor dengan undang di RKUHP.
Sebagian besar dominan itu adalah.
Turun untuk besaran sanksi pidana.
Yang ada di RKUHP ini?
Yang di KUHP.
Minimum, untuk pidana minimum.
Kemudian ada juga soal misalnya nanti soal penerapan, bagaimanapun memang Prof Tuti juga sudah sampaikan tadi bahwa karakter di undang-undang khusus ini agak berbeda gitu.
Ada special treatment di dalamnya.
Ada perlakuan khusus.
Di dalam KUHP buku 1 banyak perlakuan yang sebenarnya sifatnya lebih meringankan.
Saya menangkap tadi ada satu kebijakan kriminal yang lebih melunak sebenarnya.
Terkait dengan pemidanaan kita.
Sementara buat kami, yang kami tangkap dari publik bahwa publik justru ingin lebih kuat lagi.
Lebih keras lagi.
Pemberantasan korupsi.
Artinya kalau saya secara rasional, saya belajar hukum juga yang saya tangkap, yang saya pahami bahwa hukum menyerap kepentingan masyarakat, kepentingan publik.
Aspirasi publik, keadilan perasaan masyarakat, itulah yang kemudian dituangkan dalam teks-teks.
Itu yang saya tangkap.
Nah, dalam posisi itu sebenarnya sangat penting untuk memperhatikan apa sih aspirasi masyarakat, apakah cocok atau tidak.
Kami sudah memaparkan data itu dan kami menyampaikan bahwa ada risiko yang besar kalau ini dimasukkan gitu.
Secara konkret buat masyarakat.
Masyarakat akan komplain betul bahwa pemberantasan korupsi jangan-jangan ini mundur satu langkah gitu.
Nah, sebenarnya pertanyaannya bisa dibalik.
Kalau tim pemerintah memang harus memasukkan, publik bertanya.
Apa sih untungnya secara konkret untuk
Masyarakat.
Bahwa ini harus dimaksudkan masyarakat dapat apa sih yang benar-benar bisa dirasakan masyarakat.
Kalau kita bandingkan misalnya hari ini tanpa dimasukkan pun kita sudah bisa jalan cukup efektif dengan undang undang di luar KUHP seluruhnya.
Cukup efektif hari ini.
Kalau ada perbaikan.
Walaupun mungkin masih ada kritik sanksi pidana yang masih lebih ringan gitu ya.
Iya, itu soal nanti kita bisa revisi untuk mungkin untuk meningkatkan.
Itu mungkin perlu dijawab juga.
Artinya bahasa bahwa secara akademik, secara konsolidasi, berbagai teori hukum perlu dituangkan.
Tentu itu hal yang baik secara akademis.
Tapi publik punya kepentingan juga soal regulasi ini.
Apa manfaatnya sehingga kodifikasi?
Jadi Anda melihat ketika kalau tadi disebutkan atas kepentingan konsolidasi.
Apa kemudian melihat secara makro proporsionalitas, rasionalitas berkeadilan.
Itu menurut Anda gimana?
Jadinya.
Menurut Prof ini nggak cocok?
Saya pikir kita juga diskusi dengan teman teman pakar yang lain juga.
Kalau bicara konsolidasi sebenarnya.
Sebagian juga tidak terkonsolidasi karena masih tertinggal juga di sebagian undang-undang.
Yang tidak kita masukkan itu, Mas, adalah tindak pidana administratif.
Jadi kalau bukan, ini kan yang kita masukkan hukum pidana.
Maksud saya begini, Prof.
Kalau di KUHP dimasukkan 6 ketentuan pasal dari Undang-Undang Tipikor.
Sisanya yang lain kan tetap masih tinggal di undang-undang.
Masih berlaku.
Nah, sebenarnya kalau bicara konsolidasi dan saya bicara yang sederhana aja buat publik.
Mengkodifikasi sebenarnya mengindeksing.
Bahasanya mensistematisasi, orang lebih mudah membaca, orang lebih mudah mencari begitu.
Tapi kalau dengan model yang masih tercerai berai juga tentu orang masih harus lihat di sini.
Lihat lagi di sini, jangan-jangan masih tercerai-berai di tempat lain juga.
Artinya untuk mensistematisasi pun tidak terlihat sistematis juga.
Nggak berhasil juga ke sana menurutnya.
Tapi again, kalau memang bahasanya begitulah secara teori konsolidasinya, ya itu sah-sah saja secara paradigma intelektual atau keilmuan.
Tetapi publik perlu tahu secara konkret apa manfaatnya buat publik sehingga ini benar benar harus dimasukkan kodifikasi.
Ketimbang memperbandingkan dengan yang sudah existing dilakukan sekarang.
Menurut Anda manfaat buat publiknya seperti apa?
Nanti bisa dijawab Prof.
Manfaat publik yang kira kira misalnya sanksi pidananya lebih tinggi begitu.
Itu kerasa akan membawa dampak bagi publik begitu.
Publik merasa akan senang dengan undang undang ini.
Kami menangkap apa yang disampaikan publik bahwa regulasi sekarang yang sudah ada di undang-undang khusus itu sudah cukup berlaku.
Cukup berlaku.
Sudah cukup untuk Untuk di. Efektif, cukup efektif.
Menjerat para koruptor ya.
Kalaupun nanti ada kebutuhan untuk memperbaiki atau nanti untuk meningkatkan sanksinya di sana sini, itu bisa dilakukan lewat revisi Undang-Undang Tipikor.
Sebagaimana direvisi undang-undang anti teroris misalnya, untuk memasukkan beberapa ketentuan supaya bisa mengcover berbagai peristiwa. Ini.
Ini yang kemudian ditanyakan.
Apa untungnya bagi publik yang menagih pemberantasan korupsi agar cepat, agar sangat masif?
Lebih masif lagi ketika pasal Undang-Undang Tipikor ini masuk ke RKUHP, Bu.
Pertanyaan balik dari Maksudnya.
Maksudnya tindak pidana khusus ke dalam KUHP doesn't hurt any institution.
KPK tetap eksis dengan kewenangannya.
Tetap eksis dengan hukum acaranya.
Kemudian BNN tetap eksis.
BNPT, kemudian Komnas HAM, dan lain-lainnya itu mereka tetap eksis.
Dan itu yang saya kira sudah.
Berkali-kali dimunculkan di dalam media massa yang dirumuskan dalam pasal 79.
Jadi ketika undang-undang, ketika KUHP ini kelak berlaku.
Maka undang-undang khusus, bab tentang tindak pidana khusus yang diatur di sini.
Tetap dilaksanakan oleh lembaga hukum yang berwenang.
Berdasarkan tugas dan kewenangan yang diatur dengan undang-undang masing-masing.
It doesn't hurt anybody, it doesn't hurt anything.
Kami hanya mencoba untuk tadi misi utamanya konsolidasi.
Jadi apa yang bisa didapat masyarakat?
Teman-teman di DPR menganggap bahwa Pak Benny Harman misalnya.
Ini kita akan menjadi satu konstitusi bagi hukum pidana.
Yang kemudian akan menjadi diikuti oleh tindak tindak pidana lainnya.
Dan memang tidak mungkin kami memasukkan seluruh sanksi pidana.
Karena kalau sanksi pidana itu kan banyak.
Ada di bidang konstruksi.
Ada bidang pajak.
Kalau masuk sini kita akan punya sekian ribu pasal. Tapi intinya.
Tapi intinya itu tidak melukai atau mengganggu kewenangan dari KPK selama ini.
karena itu yang dikhawatirkan
Tidak akan mengganggu juga penegakan hukum di bidang.
Benarkah itu yang dirasakan oleh Bang Rasa Malak?
Kita akan lanjutkan sedikit lagi ya.
Satu segmen lagi setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.
Baik, saya akan tanya ke Bang Rasa Mala.
Dari KPK sendiri merasa tidak bahwa seperti yang dikatakan Prof Tuti bahwa RKUHP ini tidak mengganggu lembaga mana pun dalam menegakkan hukum.
Terutama pidana khusus.
Termasuk di antara KPK, BNN, dan lain sebagainya.
Saya pikir dari awal saya sudah bicara ini bukan cuma soal kelembagaan.
Tapi efektivitas pemberantasan korupsi ke depan.
Datanya tadi sudah disampaikan.
Di sini lebih turun.
Sementara di sini sebenarnya lebih berat gitu.
Dan ada di bagian KUHP yang meringankan.
Sementara treatment di undang-undang khusus, di undang-undang Tipikor itu jauh lebih berat.
Di bagian lain misalnya bicara soal kewenangan lebih spesifik.
Misalnya benar ada ketentuan pasal 729 yang menyebutkan kewenangan sesuai dengan undang-undang masing-masing.
Sekarang mari kita lihat di undang-undang masing-masing.
KPK disebutkan berwenang memberantas tindak pidana korupsi.
Ketentuan pasal 1 angka 1 Undang-Undang KPK menyebut tindak pidana korupsi.
Yang dimaksud adalah tindak pidana sebagaimana dimaksud dalam pasal 31 junto pasal 20.
Dia menyebut 31 dan 20.
tiga puluh satu dan dua puluh itu artinya apa
Undang-Undang Tipikor yang di Undang-Undang Nomor 31 dan Undang-Undang 20, bukan RKUHP.
Artinya nanti kita bisa berdebat.
Lawyer akan berdebat ke kita.
Kalau ada suatu kasus nih ya.
Kalau ada satu kasus.
Ada satu kasus, lawyer akan bilang jangan pakai KUHP.
karena anda hanya boleh pakai undang undang nomor tiga puluh satu
Dan Undang-Undang Nomor 20.
Kalau begitu apa yang harus dilakukan supaya KPK berwenang?
Yang logis buat saya adalah kalau begitu revisi saja undang-undang KPK-nya.
Supaya tidak terganjal oleh pasal.
Itu yang disasar.
Maka masuknya ke arah revisi undang-undang KPK.
Yang selama ini selalu dicurigai akan ada pelemahan terhadap KPK di situ.
Sangat mungkin terjadi.
Di bagian lain juga tadi saya sampaikan bahwa ada aturan yang meringankan, lebih meringankan di KUHP.
Ada juga ketentuan di pasal 723 yang menentukan bahwa.
KUHP menyebutkan bahwa dalam jangka waktu 1 tahun.
Maka ketentuan dalam buku 1 yang tadi di KUHP akan berlaku secara seluruhnya terhadap ketentuan di luar KUHP.
Undang-undang di luar KUHP.
Ketentuan-ketentuan tadi yang meringankan.
Itu tentu diberlakukan.
Harus diberlakukan terhadap semua.
Diberlakukan terhadap semua undang-undang termasuk tipikor.
Dan ketika kita
Merasa malah nggak fair.
Kami punya pasal 200.
Bahwa ketentuan dalam buku 1 KUHP itu berlaku untuk semua tindak pidana diatur di luar KUHP.
Kecuali apabila undang undang yang bersangkutan di luar KUHP itu menyebut bahwa akan dilakukan pengecualian.
jadi itu adalah pasal itu
Format kata itu Bu ya, kalimat.
saya menangkapnya begini prof
Itu bisa dilakukan.
Kan, Mbak.
Maknanya begini, Prof.
Pasal 205 ini kalau ada interpretasi.
Juga interpretasi mengharmonisasi.
Saya pernah baca di salah satu buku.
Pasal 205 itu bisa dianggap, dimaknai bahwa iya itu masih berlaku undang-undang khusus.
Sepanjang belum lewat 1 tahun.
Setelah satu tahun harus berlakulah dia semuanya.
Bisa juga dimaknai begitu.
Atau multi interpretasi jadinya.
Atau di bagian lain ada juga ketentuan di pasal 3.
Ketika terjadi satu tindak pidana, terjadi perubahan undang-undang.
Artinya bergeser ini yang tadi dicabut dari Undang-Undang Tipikor pindah.
Ke KUHP.
Maka yang diberlakukan adalah yang paling baru.
Kecuali yang paling lama menguntungkan.
Bagi pelaku, tersangka atau terdakwa.
Itu interpretasinya ya?
itu bunyi pasal tiga
Oh bunyinya, bunyinya pasal.
Dan itu sudah ada di KUHP pada detik ini juga.
Itu sudah lama ada ya, sekarang pasal 2.
Akan ada kebingungan maksudnya.
Contohnya nanti akan jadi kebingungan.
Hari ini pasal itu tetap ada juga.
Ada di 103 dan sebenarnya disalin dari pasal 91 Strafrecht Belanda.
Tetapi undang-undang tipikor kan tidak ada di KUHP sekarang.
Itu kan sudah di Undang Undang Tipikor kan ada di undang khusus semuanya.
Tidak ada yang dimasukkan di situ.
Jadi maksud saya akan ada banyak perdebatan.
Apa maksudnya Undang-Undang Tipikor tidak masuk semuanya di KUHP?
Prof tadi kan bilang bahwa pasal 3 itu juga sudah ada di KUHP sekarang.
Betul, itu memang sudah ada sekarang.
Tetapi tidak ada bab tindak pidana khusus.
Makanya ini saya tadi mencoba menyampaikan bahwa.
Ada pasal 205 ya, ada juga.
Tapi pasal 3, ada juga pasal soal 723.
Ada ruang untuk berdebat di sana yang padahal dalam konteks penegakan hukum kita butuh satu kepastian hukum.
Memperlambat jadinya nanti.
Jangan sampai kemudian kita bolak-balik dibawa ke pengadilan.
Sederhananya ketika nanti KPK menjalankan ini semua.
Kalau katakanlah kalau masuk ya permintaan KPK nggak dikabulkan.
Suatu saat menjalankan kasus atau mengerjakan sebuah kasus.
Lalu ada perdebatan dengan lawyer dari.
Mungkin para tersangka atau terdakwa kasus korupsi begitu.
Sehingga berkutatnya di situ saja, Prof Tuti.
Tidak proses penegakan hukumnya yang berjalan.
Dan tidak mungkin setiap kita berdebat kita harus panggil Prof Tuti untuk menjelaskan.
Ya, itu kemungkinan kemungkinan untuk didebat.
Semua peraturan undangan itu mungkin untuk didebat di pengadilan mana pun.
Entah itu dibawa ke MK atau ke MA atau di pra peradilan.
Tapi Anda nggak melihat itu sebagai celah yang besar ya bagi. Tadi saya katakan.
723 harus kami akui bahwa kita kurang apa namanya, kita kurang jeli untuk menerangkannya.
Jadi kalau kita lihat di dalam KUHP sekarang itu tidak ada pembedaan antara kejahatan dan pelanggaran.
Sedangkan di undang-undang lain di seluruh Indonesia itu masih dibedakan.
Nah, ini loh yang harus disesuaikan.
Sekarang itu kita tidak merumuskan misalnya kata dengan sengaja.
Itu dalam RUKHP itu nggak ada lagi.
Ini masih ada di semua undang-undang.
Masih ada dengan sengaja.
Masih ada melawan hukum.
Nah, ini harus kita ubah juga.
Jadi penyesuaiannya itu adalah lebih kepada hal-hal yang pokok itu.
Memang nanti kami betul tadi Saudara Samala harus memikirkan tentang tindak pidana khusus.
Jadi pasal 205 harusnya nanti juga didukung di dalam pasal 723 tadi.
Itu yang harus di.
Baik, ini kita kan berusaha untuk menerjemahkan hasil pertemuan dari KPK, pihak pemerintah kepada publik.
tentang dibedakan hal hal yang penting
Beda KPK dan pemerintah dalam memandang soal pasal pidana khusus di RKUHP ini.
Tapi kita nantikan terus hasil diskusinya karena masih ada ruang diskusi ya.
Menurut Menko Polhukam ya?
Maksudnya begitu ya.
Walaupun nanti belum tentu dikabulkan seluruhnya permintaan KPK. Baik.
Dan belum tentu permintaan KPK, permintaan kita dikabulkan seluruhnya oleh KPK.
Kita lihat nanti masyarakat ingin melihat hasilnya seperti apa.
Yang pasti keinginan masyarakat adalah agenda pemberantasan korupsi di tanah air tidak terganggu.
Terima kasih Bang Rasa Mala.
Terima kasih juga Prof Tuti atas waktunya malam hari ini bergabung di Prime News.
Prime News masih akan segera kembali dengan topik ulasan yang lain terkait dengan wacana larangan terhadap ex napi koruptor atau napi kasus korupsi untuk bisa maju sebagai calon legislatif.
Kami akan mengulasnya.
Sesaat lagi.